PT Freeport Indonesia menyepakati pembangunan smelter atau fasilitas pengolahan hasil tambang di Gresik, Jawa Timur sebagai bagian dari perpanjangan kontrak.
Meski begitu, masih belum jelas kapan smelter itu akan dibangun.
Ini adalah jalan masuk menuju ke sebuah lahan kosong milik PT Petrokimia Gresik yang akan digunakan sebagai smelter dari PT Freeport Indonesia.
Nah, lokasinya berada tepat di belakang saya, ini masih 5 km di belakang saya ini.
Penjagaan di sini cukup ketat dan kami tidak mendapatkan izin untuk masuk ke dalam.
Tetapi kira-kira lokasi lahan yang akan digunakan untuk smelter itu luasannya kira-kira mencapai 60 hingga 80 hektar dan itu berada di dekat Pelabuhan Gresik.
PT Petrokimia mengaku sudah menandatangani sewa lahan untuk 20 tahun dengan PT Freeport Indonesia.
Senilai 150 juta.

Bagi BUMN pupuk ini, keberadaan smelter nantinya akan banyak memberikan keuntungan.
Di antaranya mengurangi impor asam sulfat sebagai bahan baku pupuk.
Mungkin kalau dari bahan baku kita men-offtake dari smelting kan 900 sekian ribu ton.
Saya pikir itu bisa kalau bisa diambil dari sini kan lebih dari kos biaya, kos angkut kan lebih.
Lebih tereduksi biayanya ketimbang kita ngambil dari luar.
Namun hingga kini belum jelas kapan smelter akan dibangun.
Bupati Gresik mengatakan belum ada pengajuan izin smelter dari PT Freeport maupun pembicaraan dengan pemerintah pusat.
Sementara itu yang dapat saya sampaikan, saya tidak bisa menjawab kepastiannya kapan.
Kemudian tempatnya di mana, Gresik mana.
Sampai saat ini kami belum bisa menjawab karena satu lembar pun izin.
Dan satu ucapan pun informasi yang langsung berhadapan dengan pemerintah Kabupaten Gresik.
Sampai saat ini belum ada.
Tidak mungkin kami untuk berapa apakah investasi yang harus untuk membangun.
Pajaknya bagaimana, retribusinya bagaimana, tenaga kerjanya bagaimana, kami masih buta tentang itu.
Meski sudah jadi pembicaraan.
Sejak lama, nampaknya pembangunan smelter PT Freeport di Gresik masih jauh panggang dari api.
Rangga Umara, Gresik.